Polri menyiapkan 333 lokasi penyekatan di jalur tol, jalan arteri hingga jalan tikus dari Lampung sampai Bali pada periode pelarangan mudik 6 hingga 17 Mei 2020.
Lokasi penyekatan akan dijaga polisi selama
24 jam. Kita sudah mengantisipasi dengan kita sudah memetakan lokasi-lokasi mulai dari Lampung sampai ke Bali dalam mencegah masyarakat yang mudik. Jadi.
Ada 333 titik penyekatan yang kita siapkan, baik jalur tol maupun jalur arteri.
Jalur arteri itu ada jalur Pantura, ada jalur tengah, ada jalur selatan, ada selatan-selatan.
Kita siapkan semua dan kita pastikan tempat untuk menyekat nanti harus aman dan strategis.
Ya. Kemudian juga kita pastikan untuk personil-personil yang mengawasi nanti juga siap selama 24 jam.
Ya, sehingga kemarin kita sudah mendengarkan beberapa paparan atau presentasi masing-masing Kapolres ya, tentang kesiapan.
Jalur-jalur pos pengamanan sekaligus pos penyekatan ya.